Gimana keadaan dia?
Sebelum nanya-nanya, harusnya lu tuh terima kasih dulu sama gue.
Terus nanya nama gue itu siapa.
Kita kan belum kenalan.
Please ya, ini itu keadaan darurat.
Gak ada waktu buat ngomongin hal gak penting kayak gitu.
Ya darurat sih darurat.
Tapi sopan santun nomor satu dong.
Udah nyelamatin temen gue.
Temen lu sekarang ada di.
Kalau lo nelfon gue cuma mau tebak-tebakan aja, lo salah orang.
Loh, kok marah?
Kalau nggak mau nebak, ya bilang dong.
Apaan sih lo?
Udah lah ya, kalau nggak penting gue tutup.
Yang bawa temen lu ke rumah sakit.
Jadi lo.
Gimana keadaan temen gue?
Dia dibawa ke rumah sakit mana?
Udah dulu ya.
Unik banget nih cewek.
Gue tunggu di IGD aja deh.
Rumah ini disewakan.
Bukannya Karin baru pulang sama nyokapnya dari rumah sakit?
Terus ke mana dia?
Lo di mana ya?
Kok di rumah lo ada tulisan rumah ini disewakan sih?
Kok Karin bisa sama Om sih?
Saya nanya Om emang pakai otak.
Tapi di otak saya dan di pikiran saya.
Kalau Karin sama Om, Om cuma bisa nyakitin dia, tau gak?
Karin dan ibunya nggak ada urusannya sama kamu.
Pak, kembaliin ya, Pak.
Kalau sampai kamu ikut campur lagi.
Kenapa Karin bisa balik sama bokapnya lagi sih?
Apaan sih kayak gitu, Pak?
Bapak sudah bayar semua biaya rumah sakit ibu kamu.
Kalau sampai kamu coba-coba untuk kabur dari rumah ini.
Dan membawa ibu kamu.
Kamu akan merasakan akibatnya.
saya gak akan berhenti
Padahal gue sama ibu udah susah payah keluar dari rumah ini.
Tapi kita terpaksa balik lagi gara-gara nggak punya duit.
Gimana keadaan dia?
Sebelum nanya-nanya, harusnya lu tuh terima kasih dulu sama gue.
Terus nanya nama gue itu siapa.
Kita kan belum kenalan.
Please ya, ini itu keadaan darurat.
Gak ada waktu buat ngomongin hal gak penting kayak gitu.
Ya darurat sih darurat.
Makasih ya, udah nyelamatin temen gue.
Nama gue Wulan. Lo siapa?
Temen lu sekarang ada di IGD.
Terus gimana keadaannya?
Gue juga belum tahu pasti.
Katanya sih lukanya kebuka.
Apa mereka pacaran kali ya?
gak ada apa apa
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Karena lukamu ini belum kering sempurna.
Butuh minimal 14 hari.
Luka kamu bisa benar-benar kering.
Dan ingat, kamu jangan olahraga berat dulu.
Terus hindari benturan dengan orang lain.
Itu sangat berbahaya.
Kalau gitu saya lanjut dulu ya.
Karena gue, dia jadi kena musibah terus.
Kalau Roman deket-deket gue.
Roman bakal jadi korbannya Om Gunawan lagi.
Roman bakal disakitin terus sama Om Gunawan.
Wulan.
Lu mau ke mana?
Oh iya, cowok yang tadi gue bawa itu siapa lu sih?
Ternyata lo ke sini.
Lo tenang aja, gue.
Gak apa-apa kok, ini udah diobatin.
Daripada gue lihat lo gak berdaya kayak kemarin lagi.
Mengingatmu tentang dirimu.
Hanya membuat
Jangan deket-deket gue lagi.
Apalagi nyentuh gue.
Lo mau sok jago lagi depan gue?
Lo kalah kan dari Om Gunawan.
Dan untung aja tadi ada Niko nyelamatin lo.
Dia siapa, Lan?
Bukan urusan lo.
Ayo kita pulang. Cerita kita.
Hapuskan semua memori indah.
Biarkan berlalu.
Saat pipi ini kau tampar.
Saat kau pergi dengan dia.
Kau suruh aku pergi?
Padahal kau tempatku untuk kembali.
Ke mana lagi cintaku harus berpijak?
Kalau kau pergi tanpa meninggalkan jejak.